Seluruhnya sepakat mengusung Prabowo Subianto sebagai calon presiden Koalisi Indonesia Maju untuk 2000.
Dan Saudara Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden dari Koalisi Indonesia. Saya kira itu pengumuman yang saudara tunggu-tunggu. Ini sekaligus adalah deklarasi yang kita sampaikan ke masyarakat umum dan pada.